Diduga mengandung zat kimia berbahaya, ratusan obat impor asal Cina tanpa izin edar disita oleh BPOM Surabaya dari sebuah toko obat di kawasan Jagalan, Surabaya.
Obat tanpa izin edar tersebut akan diuji di laboratorium untuk mengetahui kandungan bahan yang terdapat di dalam obat.
Jenis obat dengan total 780 buah obat asal Cina senilai 27 juta rupiah ini disita oleh Balai Besar Pengawasan Obat dan Makanan Surabaya dari dua toko obat yang terletak di kawasan Jagalan, Surabaya.
Ratusan obat tersebut disita karena tidak memiliki izin edar dan keterangan dalam bahasa Indonesia.
Di antaranya ada obat ginseng, obat penambah nafsu makan, obat batuk, obat gatal, dan berbagai jenis obat lainnya.
Diduga obat tersebut mengandung bahan kimia berbahaya.
Selanjutnya, obat yang disita akan diuji laboratorium untuk mengetahui kandungan bahan kimia yang ada di dalam obat.
Ini kita dapatkan di toko obat ini ya, tentunya ini akan kita dalami terus karena tidak mungkin ya.
Kurang lebih hanya 34 item ya. 34.
Item dengan nilai nominal kurang lebih 27 juta.
Karena mengedarkan obat tanpa izin edar.
Pemilik toko akan dikenakan Undang-Undang Kesehatan Nomor 36 Tahun 2009.
Dengan ancaman pidana kurungan 15 tahun atau denda 1,5 miliar rupiah.
Francisca Wijaya, Surabaya.